Rian, ini juga tebing setinggi 15 meter di kawasan Gunung Mas Puncak, Bogor, Jawa Barat pada Minggu malam longsor.
Dua alat berat diturunkan untuk memindahkan material longsor yang menutup jalan utama.
Longsor terjadi di jalur utama kawasan Gunung Mas Puncak Bogor, Jawa Barat pada Minggu malam.
Tebing setinggi 15 meter longsor dan menutup seluruh badan jalan.
Akibatnya arus lalu lintas di kedua arah lumpuh total.
Dua alat berat dan tiga unit damkar diturunkan untuk memindahkan material longsor yang menutup jalan utama.
Hingga Senin pagi, jalur utama Puncak belum dapat dilalui kendaraan.
Polisi pun mengalihkan arus lalu lintas dari Cianjur maupun sebaliknya melalui jalur alternatif Jonggol dan Sukabumi.
Hujan tadi sore, memang kemarin sudah deras.
Sehingga kemungkinan dari kemarin sore terus tadi siang juga.
Cuma tidak lebat, kalau kemarin sore lebat, mungkin sehingga terjadi longsor.
Sementara alhamdulillah tidak ada korban.
Untuk arus salin sementara kita alihkan.
Jadi daerah Puncak maupun arah Gadog kita tutup sementara.
Kecuali ada alternatif hanya untuk kendaraan roda 2.